Silakan Prof, waktunya untuk paparan bisa 15 menit. Nanti dilanjutkan tanya.
10 menit. Ya, majelis, karena tadi saya merasa keberatan, saya izin untuk mengundurkan diri ketika rekan saya Profesor Haritz akan memberikan penjelasan. Nanti saya akan masuk lagi di saksi ahli yang lainnya.
Majelis yang mulia, saya kira sebelum.
Tidak terjadi karakter assassination.
Saudara Bambang hari ini pemberitaan.
Pemberitaan yang disampaikan oleh saudara Bambang.
Itu tidak disampaikan secara utuh.
Akan menerbitkan sprindik umum.
Status saya sebagai tersangka sudah saya challenge.
Membatalkan status saya sebagai tersangka.
Jadi saya berbeda dengan Saudara Bambang Wijayanto.
Sebagai tersangka, dia tidak men-challenge.
Izin dari kampusnya belum ada ya?
Jadi memang langsung ke sini.
Terima kasih yang mulia karena singkatnya.
Waktu, saya tidak akan.
Yang akan kami jelaskan di sini.
Saya kira Bapak Ibu yang mulia.